Polisi mbok polisi ne.
Inilah rekaman video yang memperlihatkan seorang sopir truk tangki pengangkut air mineral.
Memaki petugas yang sedang melakukan penyekatan di Jalan Simpang 4 Awang-Awang,
Kecamatan Mojosari, Mojokerto, Jawa Timur.
Video ini kemudian diunggahnya ke media sosial dan menjadi viral.
Senin kemarin, sopir dan kernetnya ditangkap polisi di depo pengambilan air.
Di kawasan Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Keduanya adalah GD 35 tahun dan EL 29 tahun, warga Kabupaten Sidoarjo.
Gede sang pengemudi truk mengaku sengaja merekam video itu lantaran kesal tak bisa lewat.
Dan harus berputar-putar melalui jalan perkampungan.
Ini kan saya kan bawa air minum, nah gitu loh. Saya kan emosi, terus saya puter-puter, terus lewat jalan mana? Semua kampung jalan ditutup.